Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan memperpanjang masa pembatasan sosial berskala besar atau PSBB transisi.
Hal tersebut tertuang dalam keputusan Gubernur DKI Jakarta nomor 1100 tahun 2020.
Dalam keputusan tersebut tertuang, Jakarta tetap berstatus PSBB transisi hingga 14 hari ke depan, atau tepatnya hingga 22 November mendatang.
Pemprov DKI mengklaim terjadi penurunan yang cukup masif pada kasus COVID-19 di Jakarta dalam 14 hari terakhir.
Dikutip dari cnnindonesia.com, PSBB transisi di DKI Jakarta secara otomatis akan kembali diperpanjang pada 23 November hingga 6 Desember 2020.
Namun, jika terjadi peningkatan kasus COVID-19 yang signifikan, Pemprov DKI akan mengganti PSBB transisi dengan aturan baru.